Ulas terlebih dahulu masih bersama narasumber saya di studio saat ini.
Mas Wawan, kalau kemudian tadi kita sudah dengarkan ya kurang lebih ya.
Bagaimana Komisi 3 DPR memberikan pertanyaan terhadap calon pimpinan KPK.
Yang berasal dari masyarakat sipil begitu ya.
Kalau kemudian Anda nilai, apakah masih kurang lebih sama?
Gitu dari yang komentar Anda pertama bahwa memang kurang lebih pertanyaannya masih.
Ya, tidak jauh-jauh dari yang beberapa hal yang tadi Anda kemukakan.
Iya, sebenarnya pertanyaan-pertanyaan yang diungkapkan bahkan tadi ada yang.
Lebih vulgar lagi, setuju nggak dengan revisi Undang-Undang KPK?
akhirnya memang menjadi pertanyaan
itu yang paling penting gitu ya bagi dpr ya
menjadi pertanyaan penting
Ataupun yang lain cuma dikemas muter-muter seperti satu contoh.
Misalnya soal independensi.
Calon pimpinan KPK hari ini ketika nanti juga jadi pimpinan.
Yang menentukan independensi KPK itu bukan KPK sendiri.
Itu yang perlu dicatat.
Yang menentukan independensi KPK itu siapa?
Itu adalah undang-undang.
Kalau kita bicara undang undang KPK tahun 2002 itu jelas independensi KPK itu ya independen.
Independensi KPK itu juga diatur dalam kesepakatan UNCSC.
Pasal 6 Kovenan PBB tentang anti korupsi.
Bahwa lembaga yang bergerak di bidang anti korupsi itu adalah lembaga independen.
Itu adalah sesuatu yang sudah dikunci di situ.
Jadi kalau ditanyakan kepada calon pimpinan, setuju nggak independensi?
Nah, itu makanya apa itu?
Dia kan nantinya cuma pelaksana.
Jadi dia misalnya dia akan jadi pimpinan, terus dia akan bilang misalnya,
Saya tidak mau independen.
Yang menentukan independen atau tidak itu adalah DPR.
Bentuk undang-undang.
Jadi pertanyaan ini menurut kami tidak relevan.
Dan itu hanya menggiring kepada setuju nggak sih dengan revisi Undang-Undang KPK?
Karena jelas statement di pasal 6 Kovenan PBB untuk anti korupsi.
Bahwa badan anti korupsi itu adalah lembaga independen.
Yang terbebas dari campur tangan pihak eksekutif maupun legislatif.
Artinya bahwa badan independen ini mempunyai sepak terjang.
Mempunyai kerja untuk pemberantasan korupsi secara leluasa.
Bukan super body.
Kalau tadi, kalau terjadi konflik of interest, ada pertanyaan juga.
Saking independennya dianggap super body, mungkin nggak kalau KPK itu juga salah?
Cek aja misalnya di pra peradilan.
Ada beberapa kasus pra peradilan yang sebenarnya juga gugur kan begitu.
Kasusnya misalnya di Purnomo itu gugur.
Kasusnya Budi Gunawan itu gugur di pra peradilan.
Kurangnya alat bukti.
Bukan diuji di independensi dengan pertanyaan yang memberikan beban itu kepada pimpinan KPK.
Nah, yang kedua adalah pertanyaan.
Soal misalnya kalau tidak setuju independensi.
Dia kan pelaksana.
Nah, pertanyaan itu kan menjadi pertanyaan bumerang.
Kalau misalnya saya tidak setuju revisi undang-undang KPK, apakah nanti saya dipilih?
Jadi saya pikir jawaban dari sampai detik ini yang ketujuh yang diwawancara Capim ini.
Akan jawab sebuah jawaban yang isinya taktis semua.
Mau nggak mau mereka harus setuju. Harus setuju.
Kalau mau dipilih DPR sebagai lima pimpinan.
Jadi pertanyaan itu semacam sandera begitu ya terhadap para capim KPK ini.
Kalau kemudian tadi disebutkan ada masalah.
Bagaimana berkoordinasi dengan lembaga lembaga lain misalnya.
Kemudian ada berbenturan dengan undang undang atau aturan hukum yang ada yang lain.
Misalnya KUHAP dan lain sebagainya.
Kontekstual atau tidak?
Kontekstual, tapi sudah dijawab dengan putusan MK.
Bahwa KPK itu sebagai lembaga independen, lembaga penegak hukum.
Dia berhak merekrut sumber-sumber pegawainya.
Baik itu mulai dari pegawai yang bersifat administratif, struktural maupun fungsional.
Sampai dengan misalnya nanti penyidik, penyelidik.
Dan penuntutnya itu sebenarnya secara otomatis dia akan menjadi penegak hukum.
Sekarang saya tanya, kalau di undang-undang kepolisian yang berhak merekrut penyidik siapa?
Polisi sendiri kan.
Dia ngerekrut melalui sistem pendidikannya sendiri.
Boleh dari akademi kepolisian maupun nanti akan dikuliahin atau disekolahin misalnya di PT IKA atau di Megamendung misalnya.
Jadi tidak ada yang salah sebetulnya dengan penyidik independen.
Jaksa. Di Ragunan juga sudah ada badiklatnya.
Artinya KPK itu juga berhak untuk merekrut penyidik sendiri begitu ya.
Dengan kualifikasi tentunya sudah di.
Syaratkan menurut undang-undang.
Kan syaratnya saja yang harus dipenuhi.
Di KUHP itu kan nggak ada asal dari penyidik itu dari mana, tidak ada.
Tetapi adalah syarat syarat menjadi penyidik itu punya skill apa, kemampuan apa.
Sehingga dari situ kompetensi nantinya saat melakukan upaya penegakan hukum itu tidak terganggu.
Dengan proses-proses misalnya proses politik yang ada di eksekutif maupun legislatif.
Itu sebenarnya independensi itu dimaksudnya di situ.
Jadi bukan untuk mengekang sebagai super body dia bebas ini.
Misalnya sebagai satu contoh aja.
pada tahun dua ribu sembilan belas
KPK itu memperoleh opini dari BPK apa?
Wajar dengan pengecualian. Wajar
Di bawah WTP kan itu.
Ada catatan juga loh di KPK dalam pengelolaan keuangan negara.
Ini yang perlu harusnya disorotin.
Bagaimana menciptakan suatu kepatuhan akuntabilitas keuangan negara yang diawasi BPK?
Sehingga KPK tidak terjadi maladministrasi misalnya.
Kan itu sebenarnya yang menjadi.
Jadi bukan terus ada nggak penyimpangan keuangan di keuangan.
kalau kita lihat dari
Kalau kita lihat dari opini BPK tentunya ada.
Kalau dia WTP, nah itu baru.
Nah, pertanyaan-pertanyaannya kalau menurut saya sih harusnya digiring ke skill ya.
Oke, kalau misalnya beberapa. Ada.
Penyimpangan begitu apa yang akan Anda lakukan?
misalnya seperti itu pertanyaannya
Kenapa nggak diungkapkan?
Bagaimana perbaikan saat tahun 2018 pengelolaan uang KPK misalnya memperoleh opini WDP begitu.
Atau yang paling mudah kan DPR juga sering kali membintangi anggaran KPK begitu ya.
Performa kebutuhan publik akan pemberantasan korupsi.
kan begitu sebenarnya alurnya
Mas Wawan, kita harus hentikan dulu di situ.
Kita akan langsung bergabung ke gedung KPK karena ini Ketua KPK Agus Rahardjo sedang memberikan pernyataan.
Kita akan dengarkan sama-sama.
Organisasi tidak ada hubungan apa pun dengan lembaga-lembaga lain. Pak Saud berjalan sendirian, tapi bertujuan mayoritas pimpinan.
Saya bisa pastikan itu dan saya bertanggung jawab terhadap pernyataan saya.
Karena ini urusannya urusan moral dan kejujuran.
Kita tahu hari ini gerakan anti korupsi dalam kondisi yang mengkhawatirkan.
Ya, jadi oleh karena itu kita masih berharap mudah-mudahan concern kita semua didengar oleh para pengambil keputusan.
Baik di DPR maupun di eksekutif, di pemerintahan, bahwa gerakan anti korupsi itu memerlukan penguatan-penguatan.
Bukan untuk dilemahkan.
Oleh karena itu, mari kita tidak henti-hentinya meminta kepada mereka untuk kemudian memikirkan hal itu.
Jadi kita sudah melihat rencana undang-undangnya.
Itu pun kita lihatkan di dalam berita-berita karena secara resmi kami di KPK tidak dilibatkan.
Berbeda dengan penyusunan sebelumnya yang kemudian ada undangan untuk kita menghadiri di dalam rapat-rapat di DPR.
Tapi hari ini kita sungguh terkejut karena proses itu begitu cepat.
Kita sebetulnya sangat berharap.
Eh,
pemenuhan dari undang undang nomor dua puluh empat

pemenuhan dari undang undang nomor dua puluh empat
Itu bisa dipenuhi.
Dan juga kita sangat berharap sebetulnya.
Kalau kita berpikir lebih jernih.
Mestinya kan berurutan.
Yang diselesaikan dulu.
Misalkan undang-undang KUHP-nya.
Baru kemudian setelah itu.
Dan kita pada waktu berbicara mengenai RUKUHP.
Kita sudah pernah menghadap Presiden di
Disetujui bahwa Undang-Undang Tipikor itu di luar. Nah, setelah KUHP-nya diselesaikan.
Kemudian hukum acaranya diselesaikan, kemudian kita mestinya memperbaiki undang-undang tipikornya.
Karena dari Undang-Undang Tipikor yang sekarang masih ada kesenjangan.
Kalau kita melihat dengan UNCAC, kesenjangannya masih banyak.
Antara lain kita belum menyentuh private sector, belum menyentuh perdagangan pengaruh.
Juga memperkaya diri sendiri dengan tidak sah, juga aset recovery kalau nggak salah ya.
Itu juga belum tentunya cakup. Ini mestinya disempurnakan.
Karena mandat KPK sebetulnya dari Undang-Undang Tipikor kalau yang lalu-lalu.
Setelah Undang-Undang Tipikornya jadi, di situ disebutkan mandat KPK itu.
Jadi baru kita menyentuh undang-undang KPK-nya. Nah, ini secara mengejutkan kemudian langsung melompat ke undang-undang KPK-nya.
Kita kemudian akan terus berjuang untuk.
Supaya gerakan anti korupsi di negara kita. Ya, Anda kembali dalam CNN Indonesia Breaking News. Kita kembali berdialog dengan manajer riset.
Yang berlangsung di gedung parlemen dan juga bagaimana jalannya revisi Undang-Undang KPK dan juga tentunya bagaimana reaksi pemerintah menanggapi revisi undang-undang itu. Anda menilai seperti apa? Ya, yang pertama sebenarnya kalau menanggapi Pak Agus tadi benar sekali.
Bahwa sebenarnya yang harus dikejar, diubah, direvisi itu adalah undang-undang tipikor kita.
undang undang tipikor kita itu dibuat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan kemudian diperbarui tahun dua ribu satu sekarang tahun dua ribu sebelas
Kejahatan korupsi yang sudah berkembang tadi di awal saya bilang.
Dan juga bagaimana perlakuan modus dan sebagainya itu harus disikapi dengan undang-undang tipikor yang baru.
Bagaimana private to private sector, kita belum bisa menangani itu.
Bagaimana korupsi di dalam swasta begitu. Kita hanya bisa menangani ketika swasta itu.
Menggunakan aset negara begitu.
Yang kedua, bagaimana pengembalian negara begitu ketika misalnya korupsi itu merugikan keuangan negara sekian miliar misalnya.
Pengembaliannya prosesnya bagaimana? Apakah masuk dalam PNBP atau belum?
Dan maksimal tidak, pertanyaan berikutnya kan begitu.
Yang ketiga sebenarnya yang perlu diubah adalah bagaimana ketika kejahatan itu terjadi di luar negeri.
Ya, itu kaitannya tentunya dengan pencucian uang.
Bisa nggak merelasikan itu?
Artinya bahwa KPK ini ke depan tentunya harus menjawab undang-undang tipikor harusnya.
Tetapi kenapa yang jadi pertanyaan yang direvisi undang-undang KPK-nya kan?
Harusnya yang direvisi itu adalah undang-undang tipikornya dulu.
Baru bicara soal teknis ke undang undang KPK.
KPK ini kan pelaksana begitu. Kalau di Undang-Undang Tipikor kan jelas.
Ada satu komisi yang dibentuk oleh negara, namanya adalah Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dan itu muncullah Undang-Undang 30 2000.
Artinya kalau mau diperbaiki itu undang-undang tipikornya dulu.
Atau kalau mau jauh ke belakang itu Undang-Undang KUHAP dulu tahun 81. Yang
Kabarnya peninggalan kolonial itu.
Itu selesaikan dulu, baru kita kemudian bicara soal kelembagaan KPK.
Itu kalau menyikapi apa namanya konvers dari Pak Agus tadi begitu.
Kalau kemudian tadi Pak Agus mengatakan.
Jangan kemudian saat ini melakukan upaya-upaya untuk pelemahan KPK.
Tapi dia berharap adanya upaya untuk penguatan KPK.
Nah, upaya penguatan itu kan sebenarnya bisa disupport dari mana?
Seperti saya bilang di awal bahwa pasal 6 Kovenan PBB untuk anti korupsi itu jelas.
Bahwa lembaga yang bergerak di bidang anti korupsi.
Bebas dari campur tangan pemerintah maupun DPR.
Nah, ketika padahal di saat ini kita sudah tahu nih proses.
Fit and proper testnya dilakukan oleh DPR begitu ya.
Tetapi nanti saat bekerja mereka sudah tidak boleh lagi.
Nah, perkara soal nanti sebagai trigger mechanism itu juga sudah diatur.
Dalam undang-undang KPK itu sudah clear bahwa KPK sebagai trigger mechanism.
Itu juga melakukan proses yang namanya koordinasi, supervisi, dan monitoring.
Terhadap lembaga penegak hukum yang lain.
Apa itu kepolisian dan kejaksaan.
Misalnya presiden saat ini sudah membentuk saber pungli.
Saber Pungli itu laporannya berapa, sekarang perkembangannya seperti apa sih?
Padahal pungli itu juga korupsi.
Nah, apakah pernah dilaporkan ke KPK dan KPK juga mensupervisi itu loh, gitu loh.
Nah, artinya sebenarnya kalau mau apple to apple untuk membandingkan kejahatan korupsi.
Yang mau ditangani oleh pemerintah sendiri melalui Saber Pungli.
Melalui kepolisian, melalui kejaksaan dan KPK.
Kita lihat aja dalam satu tahun itu istilahnya perkara yang ditangani seberapa besar.
Dan kemudian dari pusaran besarnya itu.
Kerugian negaranya berapa dan tingkat keberhasilannya seberapa begitu.
Karena kalau kami melihat kehadiran undang-undang KPK ini adalah menjadi jawaban.
Ketika lembaga penegak hukum konvensional tidak mampu mengerjakan pekerjaannya secara efektif dan efisien.
Dalam memberantas korupsi kan.
Oke, kalau kemudian kita kembali lagi ke seleksi Capim KPK yang saat ini sudah berlangsung.
Tinggal dua lagi ya, saat ini sudah berlangsung calon ke-8.
Dikaitkan kemudian dengan pernyataan Pak.
Agus Raharjo tadi.
Anda melihat dari deretan 10 calon pimpinan KPK ini,
Apakah capim-capim yang ada ini bisa melemahkan atau menguatkan KPK?
Dalam tanda kutip, ada capim titipan nggak sih?
Sebetulnya Mas Wawan.
Ya, sebenarnya kalau melihat pernyataan-pernyataan atau jawaban-jawaban dari ketujuh yang sudah ada,
Mungkin Cak Lutfi belum kita dengar, tapi nggak akan berubah gitu loh.
Karena prosesnya mereka sudah dalam posisi bahwa kalau nggak setuju nggak akan dipilih nih.
Karena kita tahulah subjektivitas dalam ruang dan waktu yang sangat terbatas ini.
Kinerja Komisi 3 DPR dalam hal ini ketika melakukan fit and proper test itu tinggal berapa sih?
tinggal lima belas hari
Padahal di undang-undang pasal 30 Undang-Undang KPK itu jelas punya waktu 3 bulan.
Kenapa harus dikejar hari ini kan begitu?
Dikejar dalam minggu-minggu ini.
Kenapa harus ngejar itu?
Nah, artinya bahwa ini malah kembali masyarakat bertanya-tanya ada kepentingan apa begitu loh.
Sampai apa istilahnya kok kejar setoran seperti itu, semuanya harus diselesaikan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Ada apa ini? Pertanyaannya adalah DPR dan Presiden melalui pansel itu menginginkan figur pimpinan KPK ke depan yang seperti apa sih?
Padahal jelas loh.
Di Nawacita Presiden RI kita mengatakan bahwa yang nomor 3 memperkuat lembaga Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tapi ketika melihat proses fit and proper test yang baik dilakukan oleh panitia seleksi capim hingga saat ini pun yang ada di DPR.
Kita juga berhak juga bertanya balik kepada presiden, kepada DPR.
Bagaimana komitmen Anda yang di sana terhadap pemberantasan korupsi ke depannya?
Baiklah, Mas Wawan Suyatmiko, Manajer Riset Transparency International Indonesia.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News.
Sesaat lagi rekan saya Tiffany Raitama akan melanjutkan CNN Indonesia Breaking News.
Saya Eva Yunizar pamit dulu, terima kasih dan sampai jumpa.